Kekeringan akibat musim kemarau kini semakin dirasakan dampaknya.
Di Subang, puluhan buaya di kolam penangkaran kekurangan air.
Akibatnya buaya mengalami kepanasan.
Puluhan ekor binatang reptil buaya muara di kolam penangkaran.
Wana wisata Blanakan Subang terlantar dan kepanasan setelah kolam kekurangan air.
Kemarau yang melanda wilayah Pantura Subang mengakibatkan minimnya pasokan air di daerah ini.
Saluran air yang selalu dijadikan tempat untuk mengairi kolam puluhan buaya mengalami kekeringan.
Akibatnya, puluhan buaya di kolam penangkaran dibiarkan kekurangan air dan tak terawat.
Para pengunjung menyayangkan kondisi ini.
Kering, nggak bisa ini sampai luka-luka gitu. Apanya? Badannya gitu. Jadi nggak ini kan biasanya habitatnya kan harus basah. Iya. Kayak Nggak tahu, mungkin Nggak ada hujan memang kemarau. Ini penyebabnya apa kekeringan ini? Karena nggak ada hujan.
Apa nggak ada yang ngurus juga nggak tahu.
Sementara di kolam buaya lainnya yang masih mendapat pasokan air,
Volumenya kian hari terus menyusut hingga warna air berwarna hijau.
Pihak pengelola Wana Wisata Blanakan hanya bisa pasrah dengan keringnya kolam penangkaran buaya ini.
Sekarang ini kan lagi musim kemarau kan lagi kekurangan air.
Sekarang kan lagi nunggu air pasang dari laut.
Jadi Kak, jadi sampai saat itu solusinya nunggu air pasang.
Nah, ini kondisi sekarang, kondisi buaya gimana, seperti apa sekarang dengan kondisi kekeringan?
Sekarang lagi ini kering itunya kolamnya.
Iya, jadi buaya-buaya itu kurang inilah, kurang gairah.
Kurang keurus ya.
Kurang nggak urus kalau nggak ada air datang, air pasang mah.
Pengelola hanya bisa berharap dan mengandalkan segera terjadi air pasang.
Sehingga kolam yang dihuni buaya bisa terairi kembali dan tidak mengalami kekeringan.
Dian Firmansyah, Subang.